Assalamualaikum, Pak. Pak, ngobrol Pak, ngobrol pedagang Pak. Siap, siap, siap, siap. Ayo Bu, tanya Bu. Tanya Bu. Belanja Pak, belanja Pak.
Presiden menunjukkan bahwa memang partisipasi.
Penting. Dia mungkin merasa beliau sehat.
Saya nggak tahu pasarnya tadi nggak ngikutin apakah.
Terbuka atau tertutup. Kalau
Aman-aman aja, silakan. Gitu ya. Tapi memang saya sih kalau misalnya.
Kerumunan, ruangan tertutup.
Dan kita bantu.
Atau kita lihat teman kita yang Bandung.
Ya saya anjurkan.